Pak Al di kantor suka senyum senyum sendiri loh.
Kalau mikirin Bu Andin.
Setelah hasil tes DNA ini.
Pak Al meminta Bapak untuk berjanji, Pak.
Saya permisi ya.
Enggak, tadi orang itu ketinggalan.
Amplopnya di lantai.
Terus aku bantu ambil terus balikin.
Gagal deh aku tanya-tanya.
Sama persis dengan yang dikasih.
Itu kopi sama kue.
Udah sampai.
Aku juga ke toilet sebentar aja.
Jangan sampai Andin di luar.
Jangan-jangan dari Nino.
Ya udah, sampai nanti ya, Kak.
Kamu apa-apaan sih, Mas?
Tiba-tiba masuk ke toilet perempuan.
Jadi yang kamu telepon Rafael?
Iya, aku tuh lagi teleponan sama.
Kak Rafael tadi.
Dia mau ngasih anting ke aku.
Awalnya dia mau ngasih di rumah.
Tapi karena aku di sini jadi dia ke sini.
Lagian kamu ngapain bawa handphone ke toilet?
Handphone aku?
Kamu sendiri ngapain, Mas?
Sampai nyamperin aku ke kamar mandi perempuan?
Katanya tadi nggak mau nemenin.
Sekarang mau nemenin.
Ini kantor ya.
Emang kenapa?
Mumpung ada di sini.
sekarang kamu telpon aku
Thank you.
apa kamu penasaran
loh pak al
Saya salah masuk toilet ya?
Parah banget sih gue.
Aduh, kenapa bisa seceroboh itu?
Aduh, pakai salah masuk toilet segala lagi.
Aduh, mana ada Pak Al lagi di dalam.
Kalau sampai Pak Al ngamuk gimana?
Eh, tapi bener kok ini toilet perempuan.
Kenapa Pak Al ada di dalam ya?
Kenapa Mas ada yang teriak? Kenapa?
Sekretaris saya tadi masuk dikira salah masuk toilet.
Dikira toilet laki-laki.
Ada saya soalnya di sini kan.
Ngapain juga masuk ke toilet perempuan?
Dan untung aja ini kantor kamu, kalau bukan.
Saya juga nggak nyaman kali ada di toilet perempuan.
Yaudah kalau gitu, keluar.
Ada Bu Andin juga.
Pantes Pak Al ada di dalam.
Ternyata ada Bu Andin.
Ah, nggak apa-apa, Pak.
Udah, lupain aja.
Saya udah rasanya udah lama banget deh gak ketemu sama Bu Andin.
Bu Andin tambah cantik deh.
Pak Al di kantor suka senyum-senyum sendiri loh.
Kalau mikirin Bu Andin.
Aduh, keceplosan lagi.
Kalau gitu Pak, Bu, saya permisi dulu ya.
Gak usah percaya sama Feli.
Mas, gak usah ditahan, ngomongin aja ya kan?
Gak usah senyum-senyum.
Sepertinya cinta dan rasa percaya itu telah kembali.
Aku mohon jangan pergi lagi.
Tetaplah di hati dan menetap sampai aku mati.
Enak deh, Pa.
Beneran deh enak.
Ntar aku mau coba ini ah, promosiin ke teman-teman model aku.
Biar mereka mampir terus promosiin di sosmed mereka.
Wah, bisa tambah rame dong.
Pak, teman-temannya Elsa itu kan blogger terkenal.
Papa bersyukur aja.
Berapapun, apa pun, bersyukur.
Setelah hasil tes DNA ini Bapak terima.
Minta Bapak untuk berjanji, Pak.
Kalau Bapak tidak akan menghubungi lagi.
Bu Andin dan mengungkit masalah ini lagi, Pak.
Pak, saya sudah cek barusan.
Transferan sudah masuk.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Ini amplopnya tadi jatuh.
Aku harus cari tahu.
Maaf, aku baru tahu kalau ada meeting dadakan sekarang.
Aku berangkat sekarang dulu ya, takut telat.
Ada meeting mendadak?
Aku pergi bentar aja.
Nanti aku jemput.
Kok perasaan gue gak enak ya?
Gue ngerasa ada yang disembunyiin sama Nino.
nomor yang anda tuju
sedang tidak aktif

randy pasti disana
reputasi apa yang dia lakukan
Ya.
Andin.
ternyata in gameplay
El Nino Prasetya.
Saya mau ketemu dengan Randy, asistennya Aldebaran.
Maaf Pak, hari ini Pak Randy sedang ada tugas keluar kota.
Baru berangkat 1 jam yang lalu.
Apa ada nomor yang lain?
Setahu saya nggak ada, Pak.
Hanya ada nomor yang biasanya dia pakai.
Mungkin Pak Randy sedang di dalam pesawat.
Makanya HP-nya dinonaktifkan.
Nanti bisa Bapak hubungi kembali.
Ya, kalau gitu makasih ya.
Randy nggak ada.
Pak Rafael, apa kabar?
Baik, Pak. Bapak apa kabar?
Kok bisa ya kita ketemu di sini, Pak?
Bapak mau ketemu siapa?
Ini tadi saya mau ketemu dengan Randy, asistennya Aldebaran.
Tapi kayaknya orangnya lagi tugas luar kota.
Anda sendiri ngapain di sini?
Saya ada perlu sama Andin.
Kamu nggak ke kantor kan?
Tadi kan kamu juga udah pamit pulang dari kantor.
Sekretaris kamu juga udah bilang hari ini udah gak ada kerjaan lagi.
Baru aja aku janji untuk.
Bahagianya Elsa.
Sekarang udah bikin dia kecewa lagi.
Maaf, Sa, ada sesuatu yang harus aku pastiin.
Yaudah, yaudah, nanti aku jelasin sama kamu.
Sekarang kamu masih di kafenya papa kan?
Aku jemput ya.
Rafael, saya duluan ya.
Sampai ketemu, Pak.
Ada apa ya?
Pak Nino kok mencari Pak Randy?
Sepertinya ada masalah.